Atlet berusia 10 hingga 13 tahun yang berasal dari 46 klub di 9 provinsi di antaranya Banten, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Mengikuti kejuaraan nasional panjat tebing yang digelar di Sport Climbing Center di Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang, Banten.
Mulai 9 hingga 11 Mei 2022.
Kejurnas Youth Championship ini mempertandingkan 8 nomor perlombaan.
Yakni lead dan speed klasik putra putri C dan B.
Dengan total hadiah uang pembinaan mencapai 78 juta rupiah.
Sejumlah atlet muda mengaku telah mempersiapkan diri dengan melakukan latihan setiap hari.
Untuk menorehkan prestasi terbaik dengan mencatatkan waktu tercepat.
Emang sejak kapan berlatih?
Kelas 4.
kelas lima empat empat

Berapa? Kelas 7 SMP. Udah pernah juara?
Udah pernah juara?
tiga tahun lebih
sudah pernah ikut lomba apa aja
Aja? Yang UNJ di Surabaya.
Sama yang di Unkris juga pernah, terus Jurda juga pernah ikut.
Ditemui saat membuka kejurnas pada Selasa sore.
Ketua Federasi Panjat Tebing Indonesia atau FPTI Yeni Wahid menyatakan,
Kejurnas untuk kategori atlet muda ini merupakan bagian dari pembinaan.
Guna menjaring atlet muda berbakat.
Yang kemudian akan diasah agar mampu berprestasi.
Target Kejurnas ini adalah menyiapkan generasi penerus atlet senior panjat tebing Indonesia.
Yang saat ini sedang dipersiapkan untuk mengikuti Olimpiade 2024 di Paris.
Ini upaya dari FPTI, dari Federasi Panjat Tebing Indonesia.
Untuk melakukan pembinaan jangka panjang.
Salah satunya adalah dengan menyelenggarakan kejuaraan kelompok umur atau Youth Championship.
Yang kemudian akan kita training khusus.
Dan ke depannya kita harapkan bisa jadi atlet-atlet hebat.
Pada November mendatang, FPTI dijadwalkan menggelar kejuaraan dunia.
Yang akan diikuti atlet internasional.
Dan menjadi bagian dari penilaian keikutsertaan atlet pada Olimpiade Paris 2024.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.